Berbeda dengan para nelayan di Pangandaran yang menilai musim kemarau tahun ini membawa berkah karena hasil tangkapan ikan yang melimpah.
Bahkan nelayan jaring seret di pantai barat pun dibanjiri pembeli yang mencari ikan segar.
Beginilah Susasna, nelayan jaring seret atau pukat pantai yang menjaring ikan di area pantai barat Pangandaran.
Para nelayan semangat menarik jaring yang dipenuhi beraneka jenis ikan kecil yang biasa berada di laut dangkal atau tidak jauh dari garis pantai, seperti ikan cepet, petek, dan ikan layur.
Para nelayan yang menarik jaring ini sudah ditunggu kerumunan warga dan wisatawan yang akan membeli ikan segar langsung dari nelayan.
Sehingga ketika jaring mendarat, warga dan wisatawan langsung berebut.
Jadi orang kebanyakan ini aduh fresh lah, bener-bener fresh gitu. Oh, jadi masih fresh gitu ya. Iya, jadi soal harga, nah memang kita ikutin aja. Murah.
Tapi Enggak juga ya. Tapi yang penting seger ya.
Kalau seafood apa orang di kota nggak seger biarpun cuma masaknya barangkali lebih bisa.
Kalau ini kan biarpun kurang bisa, tapi seger dah, enak, gitu. Tetap enak Ya.
Menurut pengepul, dengan melimpahnya ikan, harga ikan kini mulai stabil dibanding beberapa pekan sebelumnya akibat tangkapan sepi karena cuaca buruk.
Hasil tangkapan bagus, tapi kalau cuaca makan itu ngaruhinnya ke nelayannya, jadi nggak ada yang ke laut.
Kalau udah reda mah kan biasanya cuma ombak besar aja.
Kalau udah surut kayak gitu mah ke laut dapat lagi.
Memang kondisi ikannya lagi banyak gitu.
Kalau kemarau panjang ya.
Soalnya kan udah lama, udah berapa, ada 2 mingguan.
Biasanya kemaraunya panjang gitu bakal keluar ikan banyak. Ikan.
Para nelayan berharap dengan melimpahnya ikan akan menstabilkan lagi penghasilan nelayan yang sempat turun karena kondisi cuaca buruk.